Kak, gue mau istirahat dulu ya.
Gue pengen ngelurusin kaki gue.
Aku gak kuat.
Ой.
Ayah, gimana ini?
Ayo cepet ya pergi ke.
Kalau gitu ayah ke apotek dulu ya.
Untuk beli obat.
Iya, ya cepet ya, cepet.
Ibu, ibu kasih obat pereda rasa sakit dulu deh, Bu ya.
Aduh ya udah habis semua.
Ayo cepet ya pergi ke dokter.
Kuat, Bu. Kuat, Bu. Sabar ya, sayang. Sabar.
Astagfirullahaladzim. Duh.
Ki. Astagfirullahaladzim.
ya allah ayah buang
Ya Allah, tolonglah anak hamba yang sakit.
Kah, lo ngapain berhenti sih?
Dim, lo gak lihat apa bapak-bapak itu?
Kasian, kita bantuin.
Udah, kita lewat aja pura-pura nggak ngeliat.
Ya Allah, lu tega banget sih, Dim.
Coba deh, kalau misalnya orang tua itu adalah bapak kita gimana coba?
Lo gak kasihan apa?
Biar kita bantu, Pak.
Terima kasih ya, Dek.
Udah, Pak, gak apa-apa.
Bapak masuk ke dalam biar kita yang dorong mobilnya, Pak.
Kak, kita dibayar nggak?
Ya Allah, Dim, kita mau nolong orang itu harus ikhlas, harus tulus.
Ya ikhlas sih ikhlas, tapi ini panas, Kak.
Mobil berat.
Ya udah lu kalau panas, kalau capek tinggal minum.
Udah hidup bukan yang ngasih apa, ngasih penyakit.
Makan tuh asupkeun abot.
Lu ah.
Saya.
Tapi tolonglah diterima dengan ikhlas.
Nggak usah, Pak.
Kita tolong bapak ini benar-benar ikhlas.
Tanpa pamrih kok, Pak.
Saya jadi nggak enak.
Kalau bukan karena ada yang bantu saya.
Mungkin saya belum bisa sampai ke rumah untuk mengantarkan obat buat anak saya yang sakit.
Saya benar-benar nolong Bapak ikhlas.
Dan suka kambuh-kambuhan.
Kalau lagi datang kumatnya, saya jadi panik.
Makanya tadi saya langsung pergi beli obat.
Tapi sampai sini mobilnya malah mogok.
Masya Allah, Pak.
Bapak sabar ya, Pak.
Baiklah kalau begitu saya permisi dulu.
Iya Pak, salam buat anak Bapak.
Semoga cepat sembuh. Ya.
Saya hanya bisa mendoakan.
semoga allah swt akan menolong saya
Ta'ala membalas budi baik kalian.
Atas pertolongan yang kalian berikan pada saya.
Terima kasih ya, Dek.
Lu kah dikasih duit gak mau.
Kita itu kalau mau bantu orang jangan karena pamrih.
Lagian lo gak kasihan apa sama bapak itu?
Bapak itu buru-buru beli obat buat anaknya karena sakit vertigo.
Emang lu pernah sakit vertigo?
Istirahat dulu ya.
Apa? Udah gua gak dapet apa-apa nih, malah pinggang gua yang sakit.
Eh, lu tuh dasar ya harus dikasih pelajaran, nggak boleh lu kayak begitu.
Gak baik tau gak sih? Harus tulus dong.
Minta pamrih, minta pamrih.
Eh, Mas, lu wudhu atau ngapain sih?
Apaan sih, Kak, dari tadi lu protes-protes mulu?
Kan tadi gue udah bilang gue kepanasan, dehidrasi. Gimana sih lu?
Ya bukannya gitu, itu air kan buat wudhu, milik bersama.
Jadi lu nggak boleh dong sembarangan pakai kayak gitu, hemat-hemat.
Oh, nih tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh. Kalau mau udud juga tuh.
Elah, ribet amat.
Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, ayah ke mana aja sih?
Dari tadi udah ditungguin itu anak kesian nungguin obatnya.
Untung ada dua pemuda yang nolongin ayah.
Kalau enggak, aduh, nggak tahu deh apa jadinya.
Maafin ayah ya karena telat.
Nak, diminum dulu ya obatnya, sayang.
Aduh, pinggang gua rasanya pengen copot.
Maaf, Mas, mau nitip tas dan sepatu?
Sepatu saya nggak usah, Pak. Tapi kalau tas boleh deh, Pak.
Berat ya, Pak?
Banget nih. Mau ke mana nih?
Saya sama kakak saya mau ke Jogja, Pak.
Bapak kerja seperti ini, apa tuh namanya?
Di marbot maksudnya?
Udah berapa lama, Pak?
Berapa lama ya?
Ya 10 tahun sih lebih, Mas.
Wah, lama juga, Pak ya.
Berarti Bapak orang yang berdedikasi untuk masjid ini, Pak.
Orang seperti Bapak calon penghuni surga.
Masalah surga dan bukan tuh urusan Allah lah.
Yang penting saya sebagai umatnya.
Bekerja dengan ridho dan ikhlas.
Soalnya kan bekerja itu ibadah, Mas.
Betul, betul, Pak, betul.
Dari pekerjaan ini apa sih yang Bapak sukai, Pak?
Apa ya?
Ya kayaknya sih saya banyak menerima pelajaran tuh dari bekerja sebagai marbot ini.
Apalagi pekerjaan saya ini kan ya mengemban amanah.
Amanah itu kan titipan, Dek.
Titipan itu pasti dari Allah deh.
pak ini apa
Orang yang mengemban amanah itu pasti orang yang bertanggung jawab ya, Pak.
Insya Allah, Dek.
Saya juga sampai sekarang masih belajar.
Untuk menjaga barang-barang di sini supaya jangan sampai hilang.
Itu adalah tanggung jawab saya tertinggi.
Wah, kalau saya disuruh jadi bapak.
Saya nggak bakal sanggup, Pak, jagain barang-barang di sini.
Ade bisa.
Ada apa sih teriak-teriak?
Mesaro mau melahirkan, Pak.
Bapak ditunggu segera, Pak.